Media sosial diramaikan konten yang diunggah oleh selebriti hingga pejabat yang memamerkan peliharaan satwa liar.
Flexing satwa liar bukan hanya memicu perdagangan satwa liar dan pemburuan satwa.
Hal itu pun membuat keberadaan hewan menjadi terancam.
Media sosial diramaikan konten yang diunggah Alshad Ahmad yang memelihara harimau di rumah.
Dia juga membawa satwa liar tersebut saat melakukan sejumlah aktivitas, bahkan dengan selebritas pesohor lain.
Selain Alshad, media sosial juga jadi ajang sejumlah orang untuk memamerkan aktivitas dengan satwa liar.
Misalnya, akun Audrey A di kanal digital mengunggah video beruk peliharaannya.
Tengah melahap nasi padang, pisang goreng, hingga es krim.
Ada juga Ketua MPR Bambang Soesatyo yang kerap membagikan momen kebersamaan dengan singa putih Afrika.
Ia mengaku memelihara satwa ini sudah sesuai dengan prosedur.
Aksi pamer tersebut dikecam oleh pecinta satwa.
Hal ini bisa terlihat dari komen-komen mereka.
Namun, tidak sedikit warganet yang berkomentar seputar keinginannya untuk melakukan hal yang sama.
Jutaan orang. Kecintaan terhadap satwa liar sebenarnya dapat dipupuk dengan mengunjungi lembaga konservasi ataupun.
Ikuti kegiatan program Taman Safari Indonesia Behind the Scene. Ini untuk melihat aktivitas satwa langsung di habitatnya dan merawat.
Di depan kami ini sudah ada orang utan yang baru saja 1 bulan.
Dan di sebelah saya sudah ada Dr. Dito yang setiap harinya akan merawat orangutan dan juga 200 spesies di konservasi, lembaga konservasi di Taman Indonesia ini.
Dan saatnya kita juga ingin melihat ya bagaimana Anda merawat orang utan yang baru saja 1 bulan ini.
Namanya siapa, dokter?
Untuk namanya belum ada karena dia masih berumur 1 bulan.
Biasanya kita kasih nama di atas umur 3 atau 6 bulan.
Oh, jadi ini memang 1 bulan, jadi belum ada namanya ya.
Dokter, kalau misalnya kita tahu Taman Safari Indonesia kan sebagai lembaga konservasi.
Nah, apa saja rutinitas atau perawatan apa saja yang harus diperhatikan untuk satwa liar?
Untuk satwa liar, terutama bayi orangutan.
Ini karena dia masih bayi ya, masih umur 1 bulan, jadi dia harusnya masih bergantung dengan induknya.
Cuman karena induknya belum bisa merawat anaknya dan tidak disusuin, ditelantarin.
Jadi kita harus mengambil bayi orangutan ini untuk mendapat perawatan intensif.
Jadi harus disusuin dengan jarak 2 sampai 3 jam sekali, harus dimonitor.
Dicek feses 1 bulan sekali, diambil darahnya untuk diperiksa general check up, seperti itu.
Ya, ini udah seperti hospital.
manusia seperti itu.
Semuanya peralatannya kalau misalnya kita lihat ini juga semuanya lengkap.
Dan saat ini kita juga sudah berada di surgery room sendiri ya.
Kalau misalnya ada mungkin yang harus melakukan operasi juga di sini ya dokter.
Ya dokter, kalau misalnya sehari-hari untuk satwa liar ini kebutuhannya apa aja?
Misalnya kalau misalnya kita lihat banyak sekali daging-daging dan juga buah-buahan ya.
Yang untuk mencukupi gizi mereka?
Iya, jadi untuk makanannya sendiri kita karena kita punya karnivora banyak.
Jadi kita perlu daging, ada daging merah, daging ayam, kemudian buah dan rumput-rumputan.
Kita perlu bertonton bahan makanan tersebut.
Kemudian kita juga perlu obat, perlu vitamin, obat cacing, vaksin.
Itu. Iya. Ya, dan di sini juga sudah ada Ibu Sri juga yang biasanya juga mendampingi semua satwa untuk menjadi seperti baby keeper.
Seperti itu ya.
Jadi bukan hanya dokter saja, di sini juga banyak sekali perawat yang menjaga semua satwa liarnya.
Ya, terakhir dokter, kita juga ingin mengetahui terkait dengan kontribusi masyarakat Indonesia untuk menjaga satwa liar di Indonesia.
Seperti apa kontribusinya?
Untuk kontribusinya paling mudah untuk yang pertama tidak memelihara satwa liar.
Itu yang paling mudah. Kemudian tidak menge-share atau mendukung konten-konten pemeliharaan satwa liar yang tidak di tempat profesional, tidak di tempat konservasi.
Karena jika banyak orang biasa.
Yang memelihara satwa liar, maka akan meningkat permintaan untuk pemeliharaan dan perburuan.
Maka satwa-satwa liar yang ada di alam liarnya akan terancam.
Iya, akan terancam punah ya, dokter.
Ya, terima kasih dokter.
Dr. Anindito juga mengingatkan bahwa pamer binatang liar dapat membahayakan kelangsungan konservasi satwa liar Indonesia.
Masyarakat bisa berkontribusi dalam upaya konservasi.
Dengan berkomitmen untuk tidak memelihara satwa liar, bukan sebaliknya.
Di media sosial, netizen bisa turut berkontribusi dengan melaporkan berbagai konten yang tidak mengindahkan etika kesejahteraan hewan.
Kesuksesan upaya konservasi harusnya dilakukan oleh pihak terkait seperti pemerintah, swasta, perguruan tinggi, hingga masyarakat sekitar.
Di lembaga resmi untuk mendukung upaya penelitian, pelestarian, dan pemanfaatan.